Kemuliaan Ramadan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kita berjumpa kembali dalam program Kultum Ramadan.
Gapai Kemuliaan bersama saya.
Ari Ginanjar Agustian.
Ada yang ingin saya kenalkan ke Anda.
Remaja ini membuka kafe tunarungu bernama.
Pada Mei 2000.
Yang lagi-lagi memberdayakan masyarakat tunarungu.
Ia prihatin pada orang-orang difabel tunarungu.
Yang memiliki keterbatasan dalam mencari pekerjaan.
Memperjuangkan kehidupan para tunarungu.
Bahkan mendapat apresiasi dari Presiden Barack Obama.
Presiden Amerika Serikat terdahulu.
Bagaimana pemirsa mendengar kisah ini?
Anda kagum bukan?
Ia dipuji bukan hanya di Indonesia.
Sampai Presiden Obama pun memujinya.
Saya hanya ingin membuat Anda merasa kagum.
Perbuatan yang dilakukan yaitu.
Bukan hanya sekali, tapi beberapa kali.
Membuat decak kagum kepada masyarakat dunia.
Fenomena kekaguman ini harus kita pahami.
Bahwa ketika orang tulus ikhlas menolong.
Maka kekaguman datang pada kita.
Namun jangan lupa.
Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam.
Artinya, ada sebuah fenomena.
Bahwa pujian itu adalah untuk Allah.
Tetapi juga diterima kepada manusia.
Yang melakukan kebaikan sifat-sifatnya.
Ada orang yang jujur sekali.
Ada uang diterimanya.
Tapi bukan miliknya dikembalikan.
Dia akan terpuji.
Artinya, ketika orang berbuat kebaikan,
Apakah dia menjadi orang yang penolong?
Apakah dia menjadi orang yang sabar?
Apakah dia menjadi orang yang syukur?
Apakah menjadi orang yang penuh kasih sayang?
Tulang-tulang, daging dan darahnya.
Tubuhnya atau sifatnya?
Sifat apakah itu?
Sekarang terjun lagi lebih dalam lagi, pemirsa.
Lebih dalam lagi.
Ke dalam hati yang ada dalam jiwa kita.
Sifat mengasihi itu.
wafi'an fusikum afalatubsirun
wafi'an fusikum afalatubsirun
Fi anfusikum afala tubsirun.
wafi'an fusikum afalatubsirun
Dalam dirimu sendiri.
Tidakkah kamu perhatikan?
Bacalah dengan nama Tuhanmu.
Orang melakukan sifat-sifat mulia.
Menolong atau membantu.
Apalagi kepada orang yang lemah.
Seperti penderita tunarungu.
Maka yang datang adalah.
Dan ketika pujian itu datang,
Maka sepatutnya kita mengatakan,
Segala puji bagi Allah.
Tuhan semesta alam.
Inilah yang harus kita fahami.
Bahwa untuk menjadi orang yang terpuji.
Harus melakukan perbuatan yang terpuji.
Perbuatan yang terpuji.
Niscaya tidak akan lepas.
Dari sifat-sifat Asmaul.
Husna.
Membantu, mengasihi, bersyukur.
Tanggung jawab, disiplin, kreatif.
Membagikan, kemudian memuliakan.
Semua tidak akan lepas.
Oleh karena itu,
Setiap kali kita mendapat pujian.
Segala puji bagi Allah Tuhan semesta.
apakah menolong membantu mengasihi bersyukur bersyukur tanggung jawab disiplin kreatif mulia membagikan kemudian memuliakan memberizki membantu semua tidak akan lepas dari nilai nilai asma'ul husna
lalu apa hubungannya dengan ramadan ini
di bulan ramadan
Rasa ingin dipuji itu dihilangkan.
Di bulan Ramadan.
Tapi mengembalikan semuanya.
Kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Karena dialah yang memberikan sifat mulia.
Allahumma ya Allah.
Segala puji hanya bagimu.
Segala kemuliaan hanya milikmu.
Hanya Engkau yang patut dipuji.
Diuji.
engkau yang patut dipuji
Dengan cara seperti itu kita sadar.
Bahwa tiada kebaikan.
Dan tiada kemuliaan.
Kecuali hanya milik Allah.
Tuhan semesta alam.
Di bulan Ramadan ini.
Kita bersihkan diri kita.
Dari keinginan kita untuk dipuji.
Kita bersihkan diri kita.
Dari penghambaan kita.
Untuk mencari ridho manusia.
Menjadi mencari.
Ridho kepada Allah.
Rundukkan hati, pikiran, wajah kita.
Allahumma ya Allah.
Di bulan yang penuh rahmat dan barokah ini.
Segala kemuliaan hanya milikmu.
Keagungan hanya milikmu.
Dan kembalikan aku.
Sebagai seorang hamba.
Dan sebagai seorang khalifah.
Rabbana atina fid dunya hasanah.
Wa fil akhirati hasanah.